Yang kemarin nginep di kamar kau.
Bagus lah kalau bukan.
Lain lagi rupanya.
Jangan-jangan mama udah kasih tau bapak.
Tentang penghargaan itu.
Dapat penghargaan kau di sekolah.
Jangan-jangan itu cuma alasan kau saja.
Biar uang sakumu aku tambah.
Ini beneran, Pak.
Jadi bapak sama mama bisa datang kan ke Jakarta?
Jadi benar itu.
Itu pasti penghargaan yang tak terlalu penting.
Tak perlulah Mas sama.
Bapak repot-repot ke Jakarta.
Kalau cuma untuk urusan yang tidak terlalu penting.
Yang penting buat Bapak.
Kau itu belajar yang rajin.
Biar kau lulus dengan nilai yang bagus.
Dan kau bisa diterima di perguruan tinggi.
Biar jadi orang kau.
Ada apa, Mak?
Oman, jangan dengarkan bapak kau itu ya.
Tadi orang-orang kampung itu ditraktirnya minum kopi di kedai kita.
Karena dia bangga kali sama anaknya, sama kau.
Kau itu.
Yang bener, Mak.
Dia pergi dari sini karena dia malu.
Barusan tadi aku kirim uang.
Ya alhamdulillah aku punya sedikit rezeki.
Mohon diterima ya, Mak ya.
Rezeki dari mana kau?
Aku kerja di sini.
Aku jadi penyiar radio.
Tapi kau kerja itu tak ganggu sekolah kau kan?
Aku siaran itu sepulang sekolah dan nggak terlalu lama.
Jangan kasih tahu bapak tentang ini.
Aku takut dia marah.
Asal kau di sana jaga kesehatan kau ya.
Dan jangan lupa ya.
Jangan ada yang tertinggal satupun ya.
Kenapa sih Bapak terlalu gengsi sama anak sendiri?
Bicaranya itu, Pak.
Senangkanlah hati anak kita.
Ya sekali-sekali Bapak jujur lah sama dia.
Kan Bapak juga bangga.
Jangan sikit-sikit kau puji.
Dia itu harus ditempa.
Biar dia tahu kalau hidup itu keras.
Jadi tahan banting dia.
Nggak gampang mengeluh.
Kau kan tahu.
Tak ada itu kisah orang sukses yang hidupnya biasa-biasa saja.
Pasti hidupnya itu penuh dengan perjuangan.
Ada keringat dan air mata di situ.
Aku ingin roman kita itu jadi seperti itu.
Semoga ya, Pak.
Semoga Roman nanti jadi anak yang sukses.
Gara-gara kaki pincang jadi nggak bisa bawa mobil.
Ini kenapa taksi gue belum datang ya?
Cek dulu deh.
eh apaan sih
eh apaan sih ya
Eh, apaan sih?
lu bener apaan sih buat gue kayak gini
Nggak mau lepasin ah.
lu tuh pengecut tau nggak kalau gue kayak gini
Iya, lo pengecut.
Diam, tutup mulut lu.
Ah, lepasin ah!
Apaan sih? Good.
Masuk, masuk. Tutup mulutnya, tutup, tutup.
Lo pasti penasaran kan?
Kenapa lo bisa ada di sini?
Tapi ntar lo juga bakal tahu sendiri.
Ah, nggak mau diem banget sih.
Udah dibilang diem.
In, let's play the game.
Kira-kira gue udah cantik belum ya?
Tika gue gak jadi jemput.
Kita ketemuan aja di Karabian Resto ya.
Samuel, katanya mau jemput.
Terus sekarang gue disuruh langsung ke kafe.
Enggak.
Katanya mau jemput.
Tapi kok gak jadi sih?
Jangan, jangan Tika, jangan kayak gini.
Kalau misalkan lu chat kayak gini ke dia.
Yang ada dia bete dan ngebatalin ngedate-nya.
Gak mau, gak mau.
Tika udah balas nih.
Sekarang kita langsung ke lokasi.
Pakai baju yang mana?
Jaket kebangsaan.
Sering banget.
Bukan, Tin, aku bukan mau pulang kampung.
Ya tapi aku bingung ini mau pakai baju yang apa.
kau mau ngedet sama siapa
Jangan bilang kau mau ngedate sama malaikat kosan.
Siapa maksud kau?
Yang kemarin nginep di kamar kau.
Bagus lah kalau bukan.
Lain lagi rupanya.
Ya sudahlah ini bantu.
Aku harus pakai apa?
Aku pun kurang jago.
Cuman kok postur kau gini.
Coba kau pakai dulu.
Biar kau kelihatan rapi.
Biar gak malu-maluin aku kau nanti.
Kau bangga-bangga lah aku sikit.
Yakin kau?
Yakin lah, pas ini udah.
Eh, kau kan mau ngedate.
Iya, persyaratan. Satu nih.
Kalau kau ketemu cewek nih.
Puji dia.
Kau bilang dia cantik.
Cewek kan biasa nih.
Kalau dia pakai baju.
Pasti nanya dia ke cowoknya.
Aku gendut gak sih pakai baju ini?
Putus kalian yang ada.
Mudah-mudahan ngedate gue hari ini berjalan lancar.
Nggak ada halangan.
Dan gue bisa datang ketemu Wulan.